Pasca erupsi, kondisi Pulau Ruang di desa Laingpatehi, semua bangunan rusak parah akibat dihujani abu vulkanik Gunung Api Ruang.
Berdasarkan video amatir warga yang mendatangi desa terdampak erupsi Gunung Ruang,
Membuat Kampung Laingpatehi sudah tidak berpenghuni lagi.
Kondisi desa tertimbun dengan abu vulkanik Gunung Api Ruang yang erupsi pada Selasa 30 April lalu.
Mereka telah dievakuasi ke tempat yang lebih aman untuk menghindari dampak erupsi susulan.
Sementara itu, saudara, kondisi jalan di Pulau Tagulandang juga tertutup abu vulkanik dan juga beberapa bangunan mengalami kerusakan.
Selain itu, material abu vulkanik juga menimbun area pelabuhan.
Proses evakuasi keluar pulau pun terus dilakukan.
Pemkab Kepulauan Siau Tagulandang Biaro.
Akan membawa semua warga yang ingin dievakuasi keluar dari pulau.
Intinya kesiapan dari misalnya di Siau untuk menerima pengungsi yang dari Tagulandang ke sini.
Begitu pula kami juga sudah koordinasi dengan Pak Asisten 1.
Apabila ada warga yang ke Manado, tentunya akan difasilitasi oleh Pemprov Sulawesi Utara.
Sementara itu, Saudara, pemerintah Provinsi Sulawesi Utara akan merelokasi sekitar 300 keluarga korban erupsi Gunung Api Ruang ke Kota Manado.
Pemerintah Provinsi Sulut juga sudah menyediakan tempat pengungsian untuk 400 lebih keluarga.
Nanti mereka akan ditempatkan di Bapelkes dan juga BPSDM.
Khusus Gunung Ruang, mereka akan kita bawa ke Kota Manado.
Kita sudah siapkan tempat untuk tempat pengungsian 300-an lebih KK di Kota Manado.
Kemarin mestinya masa tanggap darurat tanggal 29 sudah habis.
Tapi karena ada erupsi lagi, ya berarti masa tanggap darurat diperpanjang.